Wakil Presiden Maruf Amin mengatakan para santri harus siap jika mendapat kepercayaan menjadi presiden atau wakil presiden serta tokoh penting di masyarakat.
Namun ia juga mengatakan walau siap dengan jenis tugas apa pun yang diberikan, kelompok santri tidak pernah mencari jabatan.
Ini disampaikan Wapres Maruf Amin saat peringatan Hari Santri Nasional 2022 di Kemenpolhukam Jumat pagi.
Menurutnya, tugas santri ikut berperan melakukan perbaikan di berbagai bidang, seperti politik, ekonomi, sosial, dan budaya.
Sehingga para santri diharapkan siap jika mendapat tugas sebagai pemimpin.
Namun Wapres meminta para santri dan warga Nahdliyin tidak menjadikan kekuasaan dan kedudukan sebagai tujuan.
Santri dituntut untuk menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi.
Untuk bisa mewujudkan tugas imaratul ard.
Inilah tugas kita yang juga kita hadapi sekarang setelah para pendiri dulu memperjuangkan, mempertahankan, menjaga, dan sekarang kita menjaga persatuan, menjaga ukhuwah, menjaga toleransi, dan memakmurkan, membangun Indonesia menuju Indonesia.
Maju dan sejahtera. Ini adalah tugas kita para santri.